Kita beralih ke informasi lainnya.
Seorang ibu rumah tangga di Jalan Dukuh Kupang Timur, Surabaya.
Melakukan aksi percobaan bunuh diri dengan membakar diri Kamis siang.
Dalam aksinya itu, sang balita yang masih berusia 9 bulan ikut terbakar.
Warga Jalan Duku Kupang Timur 10A Surabaya Kamis siang.
Digegerkan dengan aksi nekat ibu rumah tangga.
Yang melakukan percobaan bunuh diri dengan membakar dirinya sendiri.
Ironisnya, aksi ini juga membuat balitanya yang masih berusia 9 bulan turut terbakar.
Pelaku percobaan bunuh diri diketahui bernama Purwaningsih.
Penghuni kos nomor 16 di Jalan Duku Kupang Timur, Surabaya.
Dari keterangan saksi, aksi itu diduga karena tekanan pelaku.
Setelah terlibat cekcok dengan sang suami.
Seluruh penghuni kos baru mengetahui ketika korban menjerit.
Dan api sudah membakar bagian kaki hingga pinggang serta wajah Purwaningsih.
Sementara anak balita Purwaningsih terbakar di bagian punggung.
Pelaku kemudian dibawa ke rumah sakit untuk penanganan medis.
Biarkan. Bertengkar.
anaknya umur berapa mbak
Yang kecil yang ikut kebakar itu.
Tapi ndeq tepan sama.
Itu kebakar, dibakar sendiri atau dibakar ayahnya?
Kalau dibakar ayahnya nggak mungkin, bakar sendiri mungkin nggak tahu. Terkait.
Kasus ini, pihak kepolisian masih belum bisa dimintai keterangan.
Sementara sang suami pelaku percobaan bunuh diri.
Juga menolak para wartawan untuk dimintai keterangan.
Wahyu Pratama, Surabaya.